Pemerintah mewanti-wanti kehadiran Project S TikTok.
Menteri Koperasi dan Usaha Kecil Menengah Teten Masduki menilai proyek S TikTok bisa mengancam UMKM lokal.
Tatan menyebut 21 juta UMKM lokal sudah bergabung ke marketplace, namun sebagian barang yang dijual adalah impor.
Ia menyebut hal itu karena daya saing produk UMKM lemah, salah satunya dari segi kualitas.
Selain itu ada pula produk yang belum tersedia di pasar lokal.
Dilansir cnnindonesia.com, Tether menyebut algoritma TikTok dapat membaca kebiasaan penggunanya.
Sehingga dapat menjadi data yang digunakan untuk menggambarkan keinginan konsumen di Indonesia.
Menurut Teten, TikTok merupakan media sosial yang tergabung dengan platform e-commerce di dalamnya.
Perdagangan online saat ini diatur dalam Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 50 Tahun 2022.
Teten mengatakan regulasi itu hanya mencakup perdagangan di e-commerce.
TikTok Indonesia buka suara ihwal tudingan merugikan usaha mikro kecil menengah lokal lewat Project S.
TikTok mengklaim program tersebut tidak ada di Indonesia, meski tak secara eksplisit menyebut Project S.
TikTok mengklaim salah satu adalah inisiatif untuk memberdayakan UMKM lokal adalah program TikTok Jalin Nusantara.
Yang telah diumumkan pada acara TikTok C Impact Forum.